Sedikitnya 9 orang tewas dan satu orang lainnya dinyatakan hilang saat longsor terjadi di lahan tambang batubara di Mentewe, Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan.
Sementara 7 pekerja tambang lainnya berhasil ditemukan selamat setelah 2 hari terjebak dalam material longsor yang dipenuhi air.
Evakuasi terhadap para pekerja tambang batubara manual di sebuah lahan tambang ini berlangsung lama.
Tim SAR gabungan harus ekstra hati-hati membongkar material tanah yang mengubur para penambang batubara ini.
Kamis, tim SAR gabungan telah menemukan 9 orang pekerja tambang dalam keadaan meninggal dunia.
Para korban sendiri ditemukan di mulut tambang yang tertimbun tanah longsor.
Terjebaknya para pekerja tambang batubara manual ini terjadi Minggu siang lalu saat insiden terjadi.
Sejumlah pekerja tengah beraktivitas menggali terowongan lahan tambang milik sebuah perusahaan.
Diduga karena hujan lebat membuat kawasan di
Atas lahan pertambangan longsor dan menimbun para pekerja.
Tim SAR gabungan sudah melakukan pencarian di lorong-lorong tambang.
Dan untuk kondisi cuaca di lokasi tambang saat ini mendung atau berawan.
Kemudian debit air yang ada di lokasi tambang yang terdampak di lorong.
Saat ini sudah surut, diperkirakan 10 sampai 30 cm.